Semakin banyak polisi wanita yang mengukir prestasi.
Di Bandung ada dua polwan yang sudah meraih sejumlah penghargaan.
Di cabang olahraga menembak dan taekwondo.
Bripda Vegi Sepriani Agri Pratama.
Sehari-hari bertugas di bagian sumber daya Polrestabes Bandung.
Bripda Fegi sudah menyumbang sejumlah penghargaan sebagai atlet menembak.
Perempuan berusia 22 tahun ini mengaku
Mulai menggeluti olahraga menembak sejak 8 tahun lalu.
Dari awal mula. Saya waktu itu PON 2012 Riau emas.
Terus Jakarta Anniversary dapat emas.
Terus masuk, kebetulan dapat penghargaan masuk final.
Waktu Airgun Championship di Cina ke.
Terus dapat SEASA 2015 dapat emas di Jakarta.
Terus SEASA Vietnam 2016 dapat emas.
PON 2016, PON 2016 saya juga dapat emas. Terus.
Apalagi ya, banyak sih kejuaraan-kejuaraan.
Open-open kayak Leli Sampurna Cup kayak gitu-gitu.
Masih banyak yang kecil-kecilnya.
Selain Bripda Fegi, ada Bripda Anissa Cynthia Medina.
Polwan yang bertugas di Badan Satuan Intelijen Polres Bandung ini adalah atlet taekwondo.
Bripda Anissa sudah menekuni taekwondo sejak masih sekolah dasar.
Bakatnya semakin terasah setelah ia mengikuti berbagai kejuaraan taekwondo.
Mulai dari tingkat daerah hingga internasional.
Anissa meraih medali emas di kejuaraan nasional taekwondo di Jakarta.
Dan medali perunggu pada SEA Games 2015 Singapura.
Meski demikian, ia mengaku sempat mengalami kesulitan untuk membagi waktu berlatih setelah menjadi polwan.
Pertama masuk Polwan tuh pimpinan aku malah nanya.
Kamu milih atlet atau milih polwan gitu.
Tapi karena aku nekat sih, jadi kayak nggak baik juga sih ya.
Aku kayak bolos-bolos kerja untuk kejuaraan.
Terus lama-lama aku dapat penghargaan. Kebetulan Kapolrinya tuh suka, ibu Kapolrinya tuh suka sama atlet yang berprestasi.
Nah, aku dapat penghargaan Polwan berprestasi dan sekarang alhamdulillah aku ditunjang untuk taekwondonya.
Berbagai prestasi yang diraih oleh Polwan ini mendapat apresiasi dan dukungan dari pimpinan di tempat mereka bertugas.
Salah satu bentuk dukungan adalah pemberian dispensasi ketika mereka akan mengikuti kejuaraan.
tentu kejuaraan itu adalah hal yang harus diperlukan untuk membuat kejuaraan

Motivasi karena dia ikut kegiatan, maka tugas kepolisiannya sementara kan kita izinkan.
Karena bagaimanapun nanti ini akan membawa nama harum, baik nama bangsa, negara maupun juga nama kesatuan.
Kepolisian berharap dukungan instansi akan memunculkan semakin banyak polwan berprestasi di masa mendatang.